Pelawak legendaris Jawa Timur Lutfi Galajapo Selasa sore tutup usia.
Lutfi meninggal setelah terlibat kecelakaan lalu lintas di Jalan Lingkar Timur Sidoarjo.
Isak tangis keluarga dan kerabat menyambut kedatangan jenazah.
Masih ingat dengan pelawak Jawa Timur satu ini, Lutfi Kalacapo?
Selasa sore pelawak yang kerap tampil di siaran lokal Jawa Timur ini meninggal dunia.
Isak tangis keluarga dan kerabat menyambut kedatangan jenazah di rumah duka di Kampung Kranggan, Surabaya.
Lutfi meninggal dunia setelah terlibat kecelakaan lalu lintas saat mengendarai motor di Jalan Lingkar Timur, Sidoarjo.
Di mata keluarga, Lutfi Gala Capo merupakan seorang kepala keluarga yang baik dan pekerja keras.
Menurut saya emang saya pekerja keras. Meskipun malam pun ada di mana pun tetap berangkat.
Menurut yang saya tahu, alasan saya kerja di profesi ini pun atas dasar kepuasan hati dari setiap penontonnya. Jadi.
Sejumlah rekan seprofesi yang hadir di rumah duka ikut kehilangan atas kepergian Lutfi.
Saya kehilangan karena Cak Luki itu orang yang baik dan kreatif.
Saya aja tidak nutup sama Mas Lucky itu. Dia itu sangat pengalaman itu di bidang lawak maupun lainnya itu dia tuh bagus. Ya.
Saya sebagai anggota PASKI dan semuanya anggota PASKI, teman-teman dari Jakarta juga sangat amat.
Merasa kehilangan, nggak menyangka, ya. Jadi khususnya grup Galajapo.
Rencananya jenazah Lutfi Galajapo akan dimakamkan di tempat pemakaman umum Tembok Gede, Surabaya pagi ini.
Dalam usia ke-48, Lutfi meninggalkan seorang istri bernama Wiwing Istilawati dan putra sematawayangnya Muhammad Altaf Luisani.
Lutfi Galajapo adalah satu di antara anggota dari grup lawak Galajapo dengan tiga personilnya, yaitu Lutfi Galajapo, Jadi Galajapo, dan Prio Galajapo.
Grup lawak ini sendiri mulai.
Kondang sejak terbentuknya pada era tahun 1980-an.
Wahyu Pratama, Surabaya.